Relawan Wong Kito Dewe berkurban atas nama Ganjar Pranowo dan dagingnya didistribusikan kepada masyarakat yang berhak menerima atau mustahik.
Penyerahan hewan kurban dilakukan di Kelurahan Lebung Gajah, Kecamatan Sematang Borang, Kelurahan Sukajaya, dan Kelurahan Dua Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang, dan Kecamatan Sukarami.
Di setiap titik yang diberikan bantuan hewan kurban tersebut, diserahkan 3 ekor kambing.
Penyerahan hewan kurban itu merupakan bentuk rasa syukur sekaligus menebar manfaat kepada warga.
Hal itu juga untuk mempererat tali silaturahmi kepada masyarakat.